Bisa dimulai untuk respon atau tanggapan dari pemberi keterangan.
Bisa dimulai dari Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Kami akan memberikan jawaban yang saya rasa pertanyaannya ditujukan kepada saya.
Mohon maaf kami mencatatnya kurang cermat.
Kalau mungkin, sehingga nanti kalau memang ada pertanyaannya.
Hal yang disampaikan oleh Ketua Majelis Hakim.
Bapak Yang Mulia Bapak Soeharto, kami kira saya sudah menjawab semuanya.
Kemudian yang kedua untuk anggota majelis hakim.
Yang mulia Bapak Arief Hidayat.
Kata penugasan ini sesuai dengan Perpres nomor 35 tahun 2020 tentang Kemenko PMK.
Jadi kemudian apa makna dibalik kata penugasan ini?
Penugasan yang dimaksud adalah dalam kapasitas saya sebagai pembantu presiden.
Bukan dalam kapasitas yang lain.
Kami tidak bisa memberikan per definisi secara tepat. Gitu.
Di samping kami ini melaksanakan tupoksi yang sudah ada di dalam Perpres.
Kami juga melaksanakan tugas-tugas di luar tupoksi kami.
Biasanya tugas-tugas itu adalah yang berkaitan dengan tugas yang sifatnya lintas sektoral.
Per definisi tidak bisa dipastikan itu tugasnya siapa.
Kalau kami boleh mengambil contoh, yang mulia.
Penanganan mudik itu tidak bisa difinisikan urusannya siapa.
Presiden bisa saja menunjuk salah satu Menko.
Untuk ditugasi untuk melakukan koordinasi.
Karena itu yang kami koordinasikan, yang mulia.
Sebagian besar malah justru bukan menteri yang berada di dalam koordinasi kami.
Misalnya Menteri Kapolri misalnya.
Menteri yang berada di dalam koordinasi saya cuma satu saja.
Nah, ini kami mendapatkan surat penugasan.
Kemudian ada juga tugas yang sifatnya simpel.
Misalnya kami mendapatkan tugas dengan surat tugas untuk mewakili beliau.
Untuk menghadiri upacara atau acara tertentu.
Di situ saya sebagai wakil dari mewakili beliau untuk menyampaikan pokok pokok pikiran.
Biasanya itu ada dari kepresidenan yang saya tinggal membaca.
Tapi kadang kadang juga diberi wenang penuh untuk kami menyampaikan sesuai dengan apa yang sudah ada pada kami.
Demikian yang mulia yang bisa kami jelaskan.
Saya mendalami berikutnya sedikit.
Ini sesama guru besar dirangkum dahulu misalnya saya.
Pernahkah ada tugas-tugas yang agak aneh-aneh gitu?
Saya mohon maaf kurang tahu apa yang dimaksud aneh.
Aneh itu di luar tupoksi.
Kemudian yang dari Yang Mulia.
Ibu Eni, Yang Mulia Ibu Eni Nurbaningsih.
Mengenai seperti apa risiko sosial yang akan terjadi.
Dari kami, terutama Kemenko, baik kami Pak Erlangga dan Menko yang lain.
Dalam setiap suasana krisis, kita mengambil risiko yang paling kecil.
Seperti kemarin misalnya COVID, itu kita sudah kita ada parameter, kita dengarkan dari para ahli.
Dari yang membidangi, kemudian kita mengambil risiko yang terkecil.
Begitu juga dalam kaitan dengan El Nino.
Rawan pangan El Nino ini kita tidak mau mengambil risiko, karena itu kita melakukan treatment dengan tingkat yang paling maksimal.
Misalnya di dalam memberikan bantuan pangan melalui Bapanas misalnya.
Kami mengambil level yang paling tinggi, yaitu 22 juta.
Ke keluarga penerima manfaat itu kalau dihitung karena per keluarga rata-rata di Indonesia itu sekitar 4.
anggota keluarga per keluarga miskin.
Maka yang tercover, terliput oleh 22 juta kepala keluarga penerima manfaat.
Itu bisa mencapai 80 juta, bahkan 90 juta.
Tetapi dari itu kan sebetulnya hanya sekitar 4 juta kepala keluarga saja.
Karena sisanya itu adalah di level yang lebih bawah.
Mungkin dari 22 juta.
Nah, inilah kadang-kadang perhitungan yang memang sulit untuk dihindari.
Tetapi kita harus mengambil keputusan tidak berani mengambil risiko yang terjelek.
Seperti COVID kemarin misalnya, yang mulia.
Untuk data DTKS, karena kemarin suasana sudah mengalami anomali.
Maka kita tidak gunakan DTKS.
Kemiskinan itu dari bawah, mulai dari RT RW, dari kepala desa, yang menurut prosedur.
Mestinya harus diverifikasi di tingkat kabupaten, kita potong. Yang penting harus segera diturunkan.
Bantuan-bantuan agar suasana COVID yang sangat perubahannya sangat drastis itu bisa diselesaikan.
Ini contoh bagaimana kami mengambil standar yang paling tidak berisiko daripada kita terus saja.
Tidak mau mengambil risiko yang dengan catatan tentu saja terukur dengan pertimbangan-pertimbangan.
Tertentu. Kemudian untuk Pak Asrul Sani, Pak Yang Mulia, mohon maaf Pak yang.
Mulia Bapak Arusani tentang Perpres 63 2017. Perpres 63 2017 kalau kita lihat
Kepala judul perpresnya ini kan sebetulnya percepatan transformasi dari pembayaran tunai.
Menuju ke non tunai dalam rangka untuk transformasi ekonomi inklusif, inklusif keuangan, inklusi keuangan.
Dan itu terjadi tahun 17, 18, saya belum jadi Menko. Saya waktu itu menjadi Mendikbud sehingga saya relatif.
Asbabul wurudnya. Jadi asbabul wurud dari Perpres ini adalah Presiden menghendaki agar segera terjadi.
Percepatan inklusi keuangan. Kebetulan waktu itu saya menjadi Mendikbud dan saya harus mengelola.
Kartu Indonesia Pintar, waktu itu masih dalam bentuk kartu. Kartu yang tidak berfungsi kecuali hanya
Sebagai tanda bahwa dia penerima Kartu Indonesia Pintar. Ya. Waktu itu saya ingat betul, bukan dengan perintah.
Ini kemudian kami batalkan kartu tadi itu. Dan untuk bisa agar tidak jadi temuan, saya.
Meminta fatwa dari BPKP bahwa ini kartu ini boleh tidak digunakan. Padahal itu anggarannya cukup besar.
Sebaliknya kita ganti menjadi kartu yang sekaligus untuk bisa untuk mengambil dan bisa untuk menabung.
Dan itu supaya kita tidak mengeluarkan biaya, waktu itu kami undang semua Himbara yang mengelola.
KIP untuk bagaimana supaya kita tidak kenai tarif untuk membuat kartu itu. Kemudian ada kesepakatan.
Dia mau asal uangnya yang masuk ditahan satu bulan dulu. Satu bulan ditahan sebagai bentuk.
Ganti dari biaya untuk membuat kartu itu. Jadi kesimpulannya yang mulia, Perpres ini menurut
Saya sekarang sudah tidak berlaku. Karena itu saya jujur dengan tulus menyampaikan, saya belum pernah.
Menggunakan perpres ini. Karena sekarang inklusi bansos sudah semua sudah tanpa cashless semua.
Baik ada di Kemensos maupun di KIP maupun di tempat lain. Segera itu yang bisa saya.
Jelaskan. Kemudian saya kira dari Yang Mulia Bapak Guntur Hamzah tidak ada yang terkait langsung.
Kecuali tadi Perpres yang sudah kami jawab. Kemudian Yang Mulia Bapak Ridwan Mansur.
Kami mohon maaf, mungkin kami kurang bisa menangkap yang dimaksud.
Karena puasa-puasa ini. Kalau dalam teori administrasi publik itu kan ada namanya
Eksternalitas negatif, negatif externality. Jadi seorang pejabat publik itu kalau dia memasukkan
Kepentingannya atau kepentingan kelompoknya di dalam kepentingan publik, maka itu telah terjadi.
Eksternalitas negatif. Eksternalitas negatif itu bisa intended, memang disengaja, tapi bisa unavoided.
Tidak terhindarkan. Misalnya kalau kita punya baju dinas, mau berangkat ke kantor harus melayat dulu.
Saudara kita yang meninggal, tidak mungkin kita ganti baju karena mau melayat, baru kemudian dinas.
Pakai baju. Itu adalah unoverdated. Begitu juga mungkin perkara kecil mobil dinas. Ya. Tapi memang ada.
Eksternalitas negatif yang betul-betul intended, yang disengaja, dan itu sangat terpulang kepada.
Pejabat publik masing-masing. Kemudian yang kedua, kenapa
Negatif itu selalu terjadi? Karena setiap manusia itu pasti punya preferensi.
Punya preferensi dan punya tendensi.
Pasti punya pilihan dan punya kecenderungan.
Dan itu tidak harus melalui akal sehat.
Karena pengetahuan manusia itu ada dua, ada yang sifatnya a priori dan a posteriori.
Priori. Pengetahuan a priori tanpa diperoleh harus dengan melalui pengalaman.
Itu cukup dari naluri, insting, bahkan mungkin fisik.
Sehingga seseorang itu tidak mungkin tidak punya preferensi, tidak punya tendensi.
Termasuk pejabat publik, termasuk siapa pun.
Karena itu kalau ada orang bilang bahwa netral 100% itu pasti bohong.
Orang bilang 100% imparsial, pasti dia bohong.
Karena pada dasarnya manusia itu ditakdirkan Tuhan memiliki preferensi dan tendensi.
Tidak harus diperoleh secara akal sehat, pertimbangan rasional.
Tapi yang irasional pun bisa diambil, digunakan.
Saya kira itu, mohon maaf mungkin kalau kurang tepat.
Dan intinya kami ingin memastikan bahwa.
Apa yang kami lakukan sebagai pejabat publik?
Di dalam mengemban amanah termasuk soal bansos ini.
Meminimalisir kemungkinan terjadinya eksternalitas negatif.
Terutama yang intended itu.
Kalau ada yang unavoided.
Itulah yang memang menjadi persoalan yang tadi sudah saya jelaskan.
Karena kita sebagai manusia pasti tidak mungkin lepas dari preferensi dan tendensi.
Untuk yang lain, saya kira nanti Pak Menko Ekonomi dan Bu Menteri Keuangan dan juga Bu Risma.
Terakhir ya, mengenai Bapak Presiden.
Jadi sebetulnya kunjungan Bapak Presiden itu kan bukan sekarang saja.
Ya, itu memang salah satu pola kepemimpinan beliau.
Saya sangat paham karena saya pernah mendampingi satu periode dengan beliau.
Ketika membagi KIP, Pak Presiden selalu membagi bagi KIP ke daerah-daerah.
Tujuannya apa? Untuk memastikan bahwa kebijakan beliau memang landed.
Dan Bapak Presiden itu selalu menekankan pentingnya segera belanja APBN pada awal tahun.
Karena itu DIPA itu pasti diberikan pada November bahkan September.
Sehingga pada Januari sudah kick off semua program termasuk bansos.
Dan di situlah Presiden turun ke lapangan untuk melakukan pemantauan.
Mengecek apa betul semuanya sudah terdeliver.
Sekaligus untuk mendapatkan feedback, umpan balik dari yang dijadikan sasaran dari bansos itu.
Karena itu sering mesti kita undang, kita kumpulkan mereka, misalnya sampai 1.000 orang.
Untuk ketemu dengan beliau, untuk melakukan dialog.
Itu sebetulnya simbolik saja.
Taruhlah dia berkunjung 100 titik, Bapak-bapak.
Kemudian beliau akan membagi PKH.
Kalau 40 titik itu taruhlah 2000.
Masa 800 ribu kunjungan beliau bisa mempengaruhi seluruh Indonesia?
Tetapi begini, sepanjang yang saya tahu, Bapak Presiden kalau berkunjung ke lapangan itu tidak hanya satu titik.
Dan sekarang ini adalah tahun akhir kepemimpinan beliau.
Beliau pasti ingin memastikan bahwa proyek proyek strategis.
Beliau betul betul wanti wanti tidak boleh meninggalkan proyek mangkrak.
Karena sekarang ini kalau beliau berkunjung pasti meresmikan program-program strategisnya.
Bersamaan dengan kemudian mengecek keadaan bansos, mengecek yang lain.
Jadi biasanya lebih dari 5 titik.
Menurut saya, kalau ada daerah kok sering dikunjungi oleh presiden,
Kemungkinan besar di situ banyak proyek malahan.
Proyek dari strategi nasional yang diberikan kepada daerah itu.
Terlalu muskil kalau hanya 100 kunjungan untuk secara simbolik membagi bansos.
Kemudian itu berpengaruh secara nasional, itu saya kira doesn't make sense.
Mohon Bapak tidak berpendapat soal itu.
Pak Muhajir, terakhir yang saya sampaikan tadi berkaitan dengan 22 juta yang lebih KPM.
Yang adanya surat dari Kepala Badan Pangan Nasional kepada Direktur Bulog itu.
Ini tadi kan pertanyaan saya adalah siapa ini yang mengeksekusi, Pak?
Sampai ke tingkat penerima ini.
Kemudian yang kedua, ini kan apakah betul ini sebenarnya pengejawantahan dari El Nino tadi?
Yang konon kalau ada pihak yang mengatakan bahwa sebenarnya November itu sudah selesai.
Tapi tadi Bu Menteri kan mengatakan bahwa ini dari BRIN dan dari mengatakan.
Mengatakan bahwa ini masih perlu ada mitigasi perpanjangan.
Nah, apakah itu aktualisasinya?
Kalau iya, kemudian siapa sih sebenarnya yang mengeksekusi itu di tingkat bawah?
Kenapa tidak itu kemudian di deliver ke Bu Kementerian Sosial?
Kami akan menjawab mungkin nanti untuk lebih detail.
Bisa Pak Menko Ekonomi dan Bu Menteri Keuangan dan Bu Risma.
Benar yang mulia, jadi 22 juta 4 ribu itu adalah bantuan cadangan pangan yang sekarang didistribusikan.
Dan itu adalah di bawah Bapanas.
Datanya menggunakan data P3KE yang ada pada kami.
Itu adalah hasil data triangulasi.
Yang sudah saya jelaskan tadi dari berbagai sumber existing data.
Kemudian kita lakukan penyapedanan dan pengintegrasian dan penyadanan dana.
Kemudian tentu saja di lapangan yang menjadi pensuplainya adalah Bulog.
Jadi penyedia komoditasnya Bulog.
Kemudian yang menyalurkan adalah Bapanas.
Tentu saja Bapanas menggandeng transporter-transporter.
Mengantar beras itu ke sasaran. Sasaran.
Baik, langsung Bapanas ya Pak yang di lapangan ya.
Sedikit saja ini Pak Menko PMK, Pak Menko Ekuin, Bu Menteri Keuangan, dan Bu Mensos.
Ini penting supaya bagi kita penting juga ini.
Bapak-bapak dan Ibu hadir ke sini.
Itu atas perintah presiden untuk menghadiri.
Dengan penugasan atau dengan izin?
Dengan izin, dengan penugasan, atau dengan sepengetahuan presiden?
Terbuka saja, ini di sidang yang terbuka untuk umum nggak ada masalah.
Pertama, kami hadir di sini karena undangan dari
Yang Mulia dari Mahkamah Konstitusi.
Dan terhadap undangan tersebut Bapak Presiden mengetahui.
Ya, jadi itu sepengetahuan Bapak Presiden karena undangan dari Yang Mulia Mahkamah Konstitusi.
Pak PMK juga begitu sama ya?
Mengenai substansi yang harus disampaikan di sini.
Itu sepengetahuan presiden atau tidak?
Arahan Bapak Presiden untuk menyampaikan semua sesuai dengan tugas dan fungsi masing-masing kementerian seluas-luasnya. Apa adanya. Apa adanya gitu ya.
Oke, terima kasih Pak. Saya kembalikan Pak Ketua.
Ini sebagai catatan saja ya untuk kita semua, termasuk terutama untuk.

Jadi yang kami tanyakan tadi itu semuanya bersangkut dengan dalil yang ada dalam permohonan.
Jadi nanti itu akan membantu kami mahkamah untuk mengambil posisi mahkamah di mana.
Nanti susunan struktur jawabannya kira-kira begini.
Itu kemudian dijawab oleh termohon.
Kita akan jelaskan apa jawaban termohon.
Kemudian apa yang dijelaskan oleh pihak terkait.
Apa yang dijelaskan oleh Bawaslu.
Maka nanti apa yang dijawab oleh pemberi keterangan.
Akan kita sampaikan di dalam putusan itu.
Baru kemudian apa posisi mahkamah terhadap semua itu.
Makanya kami mengundang bapak-bapak dan ibu-ibu.
Supaya kami memiliki pemahaman yang komprehensif.
Tentang apa yang didalilkan oleh para pemohon ini.
Jadi kalau tadi ada yang menyebut fakta ini, fakta ini.
Itu semuanya ada dalam permohonan.
Jadi kepentingannya untuk membantu kami mahkamah.
Untuk menjawab permohonan itu.
Untuk memutuskan permohonan ini.
Jadi kalau misalnya ada yang menanya presiden ke sana.
Sehingga perlu ada kejelasan.
Bagaimana menteri-menteri menjelaskan soal.
Baik, dari Pak Muhajir cukup?
Tadi ada yang belum kami sampaikan, yang mulia.
Soal bantuan yang diberikan.
Jadi kami tidak akan mengeluarkan bantuan.
Kecuali yang ada di dalam DTKS kalau itu bansos.
Dan tidak ada yang keluar di luar dari P3KE.
Sedangkan yang dibagi oleh Bapak Presiden.
Nanti mungkin Bu Menteri Keuangan bisa menjelaskan lebih jauh.
Dilanjut silakan Bapak Menko.
Terima kasih yang mulia pimpinan.
Dan anggota Majelis Konstitusi.
Subsidi, kami tegaskan kembali.
Bahwa dalam perlinsos itu yang terbesar.
Nah, dari anggaran perlinsos.
Baik itu BBM, listrik, pupuk.
Sekitar 19,4 triliun.
Di tahun 2023 itu 78.
Rupiah di 2023 15.230.
Itu kita di 2024 15.664.
Demikian pula terkait dengan volume.
Kami ingin menambahkan tadi.
Yang rapat di bulan.
Kami ingin menambahkan sebelumnya.
Nah, itu berdasarkan keputusan rapat terbatas.
Surat Kepala Bapanas ke Perumbulog.
Rapat internal tanggal 10 November 2025.
Ditindaklanjuti surat Kepala Bapanas.
Berdasarkan rapat internal 10 November.
Badan Pangan Nasional ke Perum Bulog.
Ini yang dapat kami tambahkan.
Pertanyaan dari Yang Mulia Bapak.
Pemegang saham daripada Bulog. Jadi itu.
Bahwa bantuan yang diberikan.
Oleh Bapak Presiden itu berasal.
Kemudian izinkan kami jawab.
Dari pertanyaan Ibu yang mulia.
Ibu Eni Nurbaningsih.
Perang Ukraine, kedua juga.
Terkait dengan perang di Gaza.
Bahkan Amerika Serikat juga perubahan iklim.
Oleh karena itu Amerika pun memberikan bansos.
Demikian pula Singapura pun memberikan bansos.
Demikian pula Filipina memberikan bansos.
Nah, tentu ini juga terjadi.
Fluktuasi daripada harga komoditas dunia.
Akibat ada larangan ekspor beras.
India, dia melarang ekspor.
Tentu ini akan berpotensi berlanjut di tahun 2000.
Kita bisa melihat bahwa.
Tidak mudah untuk mendapatkan suplai beras.
Walaupun Indonesia memutuskan untuk import beras.
Katakanlah sejumlah 3 juta.
Nah, tentu ada pendekatan dari pemerintah.
Nah, tentu berbagai resiko ini berdampak kepada ekonomi domestik.
Dan peningkatan harga komoditas itu akan sangat mengganggu.
Dan pada akhirnya tentu akan mengganggu pertumbuhan ekonomi.
Nah, kemudian pertanyaan Ibu Eni yang mulia.
Apakah ada penggunaan CBP dan membuat harga naik?
Nah, tentu bantuan pangan adalah instrumen stabilisasi harga.
Dengan adanya bantuan pangan kita berharap stabilisasi harga.
Dari penelitian di lapangan, 10 kilo itu setara dengan kebutuhan.

Rata-rata kebutuhannya 20 sampai 25 kilo per bulan.
Nah, tentu ini akan sangat membantu.
Dan pemerintah juga melakukan stabilisasi pasokan harga pangan.
Ataupun SPHP dengan operasi di pasar melalui Perumbulog.
Dan itu untuk menjaga harga daripada beras.
Kemudian kalau kita mengikuti bantuan pangan di bulan Januari sangat rendah realisasinya.
Yaitu 179 ribu dari target 440 ribu.
Sedangkan demandnya itu adalah.

kemudian beras internasional jadi ini tidak berpengaruhi terhadap harga di pasar
Dalam tanda petik tidak berpengaruhi terhadap harga.

Dan juga tentunya pemerintah terus mendorong agar SPHP lebih.
dan juga tentunya pemerintah terus mendorong agar sphp lebih efektif di pasar
Kemudian izin dari Pak Yang Mulia Pak Guntur Hamzah mengenakan rapel.
Rapel ini dilakukan antara lain pada saat BBM di bulan September.
Itu karena BBM naiknya satu kali, Pak.
Itu nanti masyarakatnya berat. Jadi kita kasih mereka di awal, walaupun realisasinya kita lakukan dalam dua tahapan.
Yaitu Oktober cair bulan September dan November Desember cair bulan November.
Demikian pula untuk program lain yang ada di Ibu Menteri Sosial, PKH kan 3 bulan sekali.
Jadi salurannya 4 kali setahun. Kemudian kartu sembako juga 2 bulan, jadi satu tahunnya 6 kali.
Jadi rapel itu pertimbangan itu. Selain itu ada pertimbangan juga biaya, efisiensi biaya.
Kalau satu kali efisiensi biayanya kan sama kalau dia jumlah tertentu, biaya distribusi di perbankan ataupun di pos.
Kemudian izinkan saya menjawab Pak.
Ridwan, Yang Mulia Pak Yusmik, Pak Daniel Yusmic.
KPCPEN itu berdasarkan Perpres nomor 48 tahun 2023 itu sudah berakhir tanggal 4 Agustus.
Jadi ini berakhir jauh sebelum pemilu, Pak.
Kemudian izin Pak Yang Mulia Pak Saldi Isra.
Terkait dengan kembali terkait dengan resiko pangan yang 11,3 triliun.
Ini kan belum dicairkan, Pak. Jadi ini masih dalam pos.
Dan El Nino di tahun lalu itu sudah dicairkan dan sudah berjalan.
Tetapi di tahun 2024 ini belum berjalan.
Kemudian izinkan terakhir Pak Ketua.
Kalau boleh menjawab hal yang tidak diagendakan, Pak.
Karena tadi diangkat oleh Yang Mulia Pak Arief Hidayat.
Dan itu sudah menjadi berita di media, Pak.
Saya baca begitu sesudah sholat Jumat banyak berita.
Jadi izinkan kalau diperbolehkan.
Pertama, saya hadir ini undangan untuk perhitungan perselisihan hasil pemilu presiden.
Yang kedua, saya hadir sebagai Menko Perekonomian.
Jadi pertanyaan terkait Golkar.
Tetapi ada satu yang bisa saya pastikan.
Bahwa bansos itu bungkusannya nggak ada yang berwarna kuning.
Baik, terima kasih Yang Mulia Pak Ketua.
Terima kasih Pak Erlangga untuk.
Jawabannya. Sedikit saja saya ingin konfirmasi tadi yang disampaikan oleh Pak Menko PMK.
Bahwa kunjungan Pak Presiden itu untuk memastikan bahwa programnya itu landed ya.
Dan pada saat itu ada mungkin pembagian tadi kartu pintar dan sebagainya.
Nah, barusan Pak Erlangga menyampaikan bahwa
Itu ada dana bantuan presiden bagi masyarakat.
Nah, nomenklatur ini apakah bagian dari perlinsos?
Atau nomenklatur yang melekat pada jabatan presiden.
Jadi nanti Bu Menteri Keuangan akan lebih menjelaskan.
Tapi pada prinsipnya ini sebagai hal yang melekat dengan Bapak Presiden.
Dan kedua terkait dengan kunjungan-kunjungan beliau.
Saya menggarisbawahi apa yang disampaikan Menko PMK.
Karena beberapa program yang di bawah koordinasi perekonomian.
Seperti kredit usaha rakyat, kemudian kartu prakerja.
Kemudian pada saat penanganan COVID itu bantuan kepada kaki lima nelayan.
Itu Bapak Presiden juga turun mengecek langsung di lapangan.
Dan di beberapa tempat saya mendampingi beliau.
Silakan Ibu Menteri Keuangan.
Terima kasih, Yang Mulia.
Izinkan saya mungkin mengelompokkan beberapa topik yang disampaikan oleh beberapa yang mulia hakim.
Pertama yang tadi cukup banyak ditanyakan mengenai automatic adjustment.
Nampaknya muncul persepsi bahwa otomatis.
Automatic adjustment dilakukan untuk membiayai bansos.
Jadi kami sampaikan seperti ini.
Automatic adjustment itu sudah dilakukan sejak APBN 2000.
Di dalam APBN 2022 itu Undang-Undang 6 tahun 2021 pasal 28 ayat 1 huruf E.
Di APBN 2023, yaitu Undang-Undang 28 tahun 2000.
Diatur di pasal 32 ayat 1 huruf E.
Dan di APBN 2024, yaitu Undang-Undang 19 tahun 2024.
Diatur pada pasal 28 ayat 1 huruf E.
Tadi ditanyakan oleh Yang Mulia Ibu Eni mengenai kenapa pada awal tahun sudah dilakukan automatic adjustment.
Automatic adjustment memang selalu dilakukan pada awal.
Yaitu pada tahun 2022 automatic adjustment dilakukan melalui surat Menteri Keuangan tanggal 29 November 2022.
Bahkan sebelum tahun anggaran dimulai, kami sudah menulis untuk melakukan automatic adjustment.
Bahkan di tahun 2022 kami melakukan dua kali automatic adjustment dengan surat kedua tanggal 23 Mei 2022.
Dengan surat S/458/MK.
Ini untuk melakukan tambahan automatic adjustment.
APBN 2023 automatic adjustment dilakukan dengan mengirim surat tanggal 9 Desember 2023.
Jadi bahkan sekali lagi belum mulai tahun anggaran.
Yaitu dengan surat nomor 1 S garis miring 1040 garis miring MK.
Dan di APBN 2024 kami mengirimkan surat automatic adjustment tanggal 29 Desember 2024.
Yaitu dengan surat S garis miring 1082 garis miring MK.
Yang menarik perhatian publik nampaknya.
Hanya yang tanggal 29 Desember 2023 karena memang sudah mulai hawa pemilu.
Tapi sebetulnya dari tahun 22 kami selalu melakukan automatic adjustment.
Apakah automatic adjustment dipakai untuk membiayai bansos?
Karena bansos dan perlinsos sudah dianggarkan di APBN.
Baik di bagian anggaran kementerian masing-masing tadi.
Dari Kemendikbud, Kementerian Agama, Kementerian Kesehatan, Kementerian Sosial.
Dan yang lainnya, maupun di bagian anggaran bendahara umum negara.
Atau melalui transfer dana keuangan ke daerah seperti BLT desa.
Jadi bansos itu posnya beda sama sekali.
Ini adalah bagian untuk mengelola APBN secara fleksibel.
Dan menambah daya tahan APBN.
Terutama untuk menjaga postur APBN.
Terutama pada tingkat defisitnya.
Pada saat kita menghadapi berbagai guncangan dan ketidakpastian.
Diperkirakan sesuai dengan.
Data historis dari seluruh kementerian lembaga.
Rata-rata penyerapan anggaran mereka adalah di sekitar
Dengan demikian, waktu kami menyampaikan AA 15.
Itu diharapkan tidak mempengaruhi kemampuan KL.
Untuk menjalankan program program prioritas.
Tidak dialihkan ke kementerian lembaga yang lain.
Jadi tetap miliknya KL, hanya kita blokir.
Apabila kementerian lembaga betul betul memiliki prioritas.
Mereka akan bisa meminta untuk dibuka blokir.
Karena memang tujuannya untuk meningkatkan disiplin fiskal.
Dan penajaman prioritas di dalam masing-masing KL.
Yang menanyakan, Yang Mulia Eni.
Dan Yang Mulia Pak Saldi Isra.
Untuk Yang Mulia Pak Guntur.
Tadi menanyakan perbedaan refocusing dengan automatic adjustment.
Refocusing dilakukan terutama pada saat terjadinya shock yang jauh lebih besar.
Yaitu seperti terjadi pandemi.
Anggaran across the board semuanya dipotong dan dialihkan ke suatu program khusus.
APBN nya diambil dari KL.
Kemudian dipindahkan ke program lain.
Dan di kementerian lain.
Dan karena ada perubahan anggaran.
Antar KL dan antar program.
Ini hanya bisa dilakukan dengan undang-undang.
Makanya pada saat pandemi.
Dilakukan melalui Perpu 1 tahun 2022.
Yang kemudian menjadi Undang Undang Nomor 2 Tahun 2000.
Di mana DPR memberikan persetujuan.
Di tahun 2021 Undang-Undang APBN.
DPR telah memberikan persetujuan.
Melalui undang undang APBN.
Karena waktu itu di tengah situasi pandemi.
Dan tidak mungkin melakukan banyak pertemuan.
Maka di dalam undang undang APBN.
Built in sudah dimasukkan.
Kemungkinan perubahan program dan KL.
Dengan hanya melakukan perubahan perpres.
Kemudian Yang Mulia Bapak Daniel Yusmik Foh tadi menanyakan.
Apakah undang undang APBN?
Itu diturunkan hanya dengan satu perpres atau berapa perpres?
Untuk APBN 2020.
Dan kemudian adanya Perpu nomor 1.
Yang menjadi Undang Undang Nomor 2 Tahun 2002.
Dilakukan dua kali perpres.
Kemudian dilakukan revisi di dalam Perpres.
72 2020.
Ini situasi yang terus berubah pada saat pandemi.
Yaitu Perpres 113 tahun 2020.
2021. APBN.
Dilakukan juga dalam dua kali perpres.
Kemudian diubah menjadi Perpres 98 tahun 2000.
Apbn 2023.
Namun alasannya berbeda dengan pada saat pandemi.
Perpres 75 2023.
Diubah menjadi Perpres 130 2023.
Adalah untuk penggunaan sisa anggaran lebih atau sal.
Untuk bisa digunakan pada anggaran tahun 2022.
Sedangkan untuk APBN 2000.
Itu baru satu perpres.
Moga-moga tidak berubah perpresnya, Bapak.
Tapi ini kita untuk 2022.
Rincian pelaksanaan Undang-Undang APBN 2022.
Yaitu Undang Undang 19 tahun 2002.
Dilakukan turunannya hanya baru satu perpres.
Yang mulia Ibu Eni tadi menanyakan.
Bansos dilakukan awal tahun uangnya dari mana?
Yaitu Undang Undang Nomor 19 Tahun 2002.
Yang diturunkan dengan Perpres 76 2023.
Itu sudah terbit perpresnya pada bulan November 2022.
Jadi sebelum tahun anggaran dimulai.
Bahkan penyerahan DIPA secara simbolik.
Oleh Bapak Presiden kepada menteri dan kepala daerah.
Dilakukan tanggal 29 November 2020.
Dan juga pemerintah daerah.
Bisa melaksanakan anggarannya mulai 1 Januari.
Anggarannya ya berasal dari alokasi yang diberikan.
Kepada masing-masing kementerian lembaga atau dalam pemerintah daerah berasal dari transfer ke pemerintah daerah.
Tadi pertanyaan mengenai BLT El Nino saya rasa sudah dijawab oleh Pak Menko Perekonomian.
Namun hanya ditambahkan bahwa bantuan pangan El Nino dilakukan oleh Bapanas dengan anggaran yang berasal dari Bapanas.
Mekanisme pembayarannya apabila sudah dilakukan bantuan, maka harus dilakukan review BPKP.
Anggaran berasal dari cadangan CPP, itu dari BA Bun.
Dan kemudian apabila terjadi perbedaan antara anggaran yang sudah dialokasikan di Bapanas dengan tagihan.
Kami bisa melakukan realokasi dari badan.
Dari anggaran Bendahara Umum Negara.
Kemudian untuk Yang Mulia Bapak Suhartoyo mengenai surat Bapanas tadi sudah dijawab oleh Pak Menko.
Dan siapa yang mengeksekusi tadi juga oleh Bapak Nas.
Pertanyaan dari Yang Mulia Saldi Isra mengenai alokasi dana kunjungan presiden dan dana bantuan kemasyarakatan dari presiden.
Menko tadi bahwa bantuan kemasyarakatan dari presiden bukan merupakan bagian dari perlinsos.
Anggaran untuk kunjungan presiden dan anggaran untuk bantuan kemasyarakatan dari presiden.
Berasal dari dana operasional presiden yang berasal dari APBN.
Dana operasional presiden.
Diatur oleh Peraturan Menteri Keuangan 48 2008 yang diubah dengan Peraturan Menteri Keuangan 106 tahun 2008.
Sementara dana kemasyarakatan presiden diatur dalam Peraturan Menteri Sesnek Nomor 2 Tahun 2000.
Kegiatan yang bisa dicakup di dalam.
Dana kemasyarakatan oleh presiden dan wakil presiden dalam hal ini adalah.
Kegiatan keagamaan, pendidikan, sosial, ekonomi, kebudayaan, kepemudaan, pemberdayaan perempuan.
Keolahragaan, dan kegiatan lain atas perintah presiden atau wakil presiden.
Dan bantuan ini bisa diberikan dalam bentuk barang maupun uang.
Untuk ilustrasi tahun 2019 dana operasi presiden, dana ini adalah 110 miliar anggaran, realisasinya 57,2 miliar atau 52.
Tahun 2020 alokasi anggaran 116,2 miliar, realisasi 77,9 miliar.
tahun dua ribu dua puluh satu rp satu ratus sembilan belas sembilan miliar realisasinya rp satu ratus dua empat miliar atau delapan puluh enam
tahun dua ribu dua puluh dua alokasi anggaran rp satu ratus enam puluh sembilan miliar realisasi rp satu ratus tiga puluh delapan enam miliar atau delapan puluh enam
tahun dua ribu dua puluh tiga alokasi anggaran rp satu ratus dua puluh empat dua miliar realisasi rp satu ratus tiga puluh delapan tiga miliar atau delapan puluh enam
Tahun 2022 alokasi anggaran 160,9 miliar, realisasi 138.
Dan tahun 2024 ini.
Atau baru 14%.
Yang Mulia Bapak Arsul Sani.
Pada saat itu pemerintah.
Maka pasal 27 tersebut.
Anggarannya masih tetap tinggi.
Kami akan ulangi dengan lebih detail.
Dari harga minyak bumi.
Besar naiknya atau yang mengalami.
2023 naik lagi menjadi tiga.
Kementerian lembaga yang lain.
Perubahannya seperti yang tadi telah saya.
Sampaikan pada pidato pembuka.
Dan kemudian di Kemensos.
Meskipun pandemi telah selesai.
Subsidi yang merupakan bagian dari perlindungan sosial.
Mengalami kenaikan terutama untuk subsidi energi.
Subsidi pupuk juga mengalami kenaikan.
Mungkin demikian, Yang Mulia.
Mahkamah Konstitusi dari berbagai pertanyaan.
Yang sesuai dengan bagian kami.
Surat-surat dari Kemenkeu.
Kalau bisa dikopikan juga.
Terima kasih, Yang Mulia.
Yang pertama, kami akan menjawab.
Pertanyaan Yang Mulia Bapak Arief Hidayat.
Bahwa bansos di Kementerian Sosial.
Itu bentuknya cash transfer.
Tidak ada dalam bentuk natura atau barang.
Jadi semua transfer ke rekening.
Bisa saya tunjukkan fotonya.
Jadi kalau untuk reguler.
Jadi tidak ada dalam bentuk barang.
Yang Mulia Ibu Eni Nurbaningsih.
Mohon izin Pak Ketua dan Bapak Ibu Hakim.
Terkait dengan penyaluran bantuan pangan beras.
Nah, itu apakah tahun 2000 itu hanya
Tadi sudah dijelaskan tentang.
Awal tahun anggaran dicairkan.
Sebelum saya menjadi menteri.
Itu pencairannya sudah bulan Januari.
Karena memang tadi saya jelaskan teorinya.
Kalau mereka itu tidak bisa memenuhi kebutuhan.
Satu bulan untuk hidup itu mereka nggak bisa.
Jadi makanya kita tidak sangat harus sangat disiplin untuk.
Bagi pekerja sosial itu bukan bansos, Ibu.
Jadi pekerja sosial itu kami bayar.
Antara bansos dan perlindungan program perlindungan sosial.
Adalah ada pekerja sosial.
Yang mendampingi para PM.
Jadi kalau dia sakit gila misalkan.
Dia gila waktunya ke rumah sakit.
Maka pekerja sosial inilah yang mendampingi.
Itu dibayar oleh Kementerian Sosial.
Jumlahnya kalau nggak salah hanya sekitar 2.000.
Jadi itu gaji sifatnya, bukan bansos.
Menjawab pertanyaan Yang Mulia Prof. Guntur.
Apa ada tim pengendali?
Itu biayanya cukup besar.
Akhirnya saya menggunakan elektronik, Bapak.
Jadi sekarang ini saya bisa persis tahu.
Berapa realisasi pencairan keuangan?
Ini tadi sempat saya print.
Tolong yang realisasi pencairan keuangan.
Jadi kami tahu berapa realisasinya di lapangan.
Kemudian kalau khusus untuk tadi.
Kenapa diserahkan kepada kelompok?
Yang itu yang kelompok yang kita berikan.
Satu, dia untuk disabilitas.
Dia nggak mungkin bisa pergi ke mana mana.
Ini gila yang diserahkan ini.
Gila, kemudian yang disabilitas.
Dan mereka tinggal sendiri.
Jadi mereka kita serahkan kepada kelompok.
Kelompok itu yang memberi makanan.
Jadi kelompok setiap hari.
Setelah menyalurkan makanan itu.
Harus mengirim fotonya kepada kami.
Karena kalau dengan tim itu.
Keluar bahwa ini belum terima makanan.
Kenapa? Dengan pendamping tadi.
Jadi kita cek kenapa dia nggak terima gitu.
Maka Peksos itu dan pendamping kami.
Kenapa dia belum dapat terima makanan?
Mungkin udah meninggal, mungkin.
Sehingga dia nggak terima makanan.
Tentang misalkan penyelewengan bansos.
Dan Satgasus yang diberikan bantuan.
Oleh Pak Kapolri ke kami.
Kami punya didampingi dari Pak Kapolri.
Dan dari KPK juga ada mendampingi kami.
Kalau ada dispute tentang penyaluran ini.
Apakah kami misalkan mau komplain?
Kenapa saya nggak terima bulan ini?
Kenapa ini nggak berhak?
Jadi yang kita sebut usul sanggah.
Ini nggak berhak. Kenapa ini dapat?
Maka dia bisa melaporkan.
Kalau ternyata menurut kita betul seperti ini, Pak.
Karena sesuai Undang-Undang Nomor 13.
Keputusan data itu ada di daerah.
Jadi karena itu kita kembalikan ke daerah.
Awalnya saya minta daerah mengembalikan 3 bulan.
Tapi tim dari Satgasus, kemudian KPK.
Menyampaikan terlalu lama, Bu Mensos.
Kalau mereka daerah tidak menjawab.
Berarti sanggahan atau usul itu betul seperti itu, Bapak.
Jadi ini untuk menjaga data kita.
Apakah data kita betul atau tidak?
Itu kami punya sekarang sudah ada.
Berapa juta relawan ya? 2 juta.
Juta relawan yang dia melaporkan itu.
Jadi ini hasilnya, Bapak.
Jadi ini ada total usulan.
Nah, kemudian usulannya ditolak.
Kami punya datanya ini.
Ditolak bisa oleh di daerah.
Kadang tetanggaan gini saling iri, Pak.
Saling iri, padahal ya memang dia butuh gitu.
Dia tidak bisa kita hanya lihat.
Di suatu daerah, saya tidak sebutkan.
Itu rumahnya kayak istana.
Tapi ternyata dia itu dulunya TKI.
Kemudian sekarang dia tidak bekerja.
Jadi itu kita harus cek seperti itu.
Untuk menjaga kualitas DTKS kami.
Jadi untuk komunitas itu tetap kita berikan BNBA.
Di wilayahmu yang diberikan bantuan.
Itu ini A, B, C, D, alamatnya ini.
Jadi dia memberikan ke yang bersangkutan sesuai data itu.
Kemudian melaporkan melalui foto seperti ini.
Juga ada komunitas anak yatim yang dia tidak ada orang tuanya.
Belum sepenuhnya semua bisa kita bantu.
Jadi seperti ini setiap hari mereka buat laporan.
Mengirim setelah membantu makanan.
Kemudian difoto, dikirim kepada kami.
Jadi kalau mau menyaksikan.
Monggo siapa pun boleh.
Melihat kita saat penyaluran ini.
Siapa pun, kami malah senang kalau.
Semua bisa melihat karena itu transparan bagi kami juga.
Terutama untuk pertanggungjawaban.
Kadang mereka tidak punya KTP.
Permasalahannya kadang kenapa dia nggak punya KTP?
Karena nggak punya rumah.
Sehingga misalkan dia tempat itu, sehingga.
Yang bersangkutan itu dia nggak boleh dipakai alamat itu.
Nah, kemudian yang berikutnya ini saya kemarin nemukan lebih dari 500 anak.
Itu anak TKI yang ada di Sebatik.
Ini sekarang kita Batam, kemarin kita kasih KTP.
Padahal dia nggak tahu juga orang tuanya ada di mana.
Mereka ikut di yayasan-yayasan seperti itu.
Jadi kami harus ngurus sampai mereka dapat KTP dulu.
Atau dapat KK dulu untuk kami memberikan bantuan.
Karena kalau tidak, kami juga kena pemeriksaan.
Jadi yang pertama dilakukan adalah.
Pencocokan data dengan data Dukcapil.
Itu kita lakukan. Setelah itu kita cocokkan lagi dengan BKN.
Setelah itu kita cocokkan lagi dengan BPJS Tenaga Kerja.
Gajinya di atas UMK atau bukan.
Termasuk di AHU tadi saya sampaikan.
Itu, seperti itu. Jadi.
Sebelum kita yakin bahwa itu.
Apa namanya, berhak untuk.
Kalau saya turun, biasanya kalau itu ada dispute.
Jadi misalkan perselisihan baru saya turun.
Tapi kalau tidak itu pun saya selalu mengajak dari perguruan tinggi.
Jadi kalau ada perselisihan baru saya turun.
Yang mungkin Bapak itu memang karena orangnya harus saya tolong, misalkan.
Kemarin saya nemukan di Sinjai anak yatim.
Rumahnya itu di jurang begitu.
Itu nggak ada orang tuanya. Saya harus ngerayu dia.
Atau anak kecil-kecil yang diperkosa.
Kadang ini memperkosa bapaknya gitu kan.
Kemudian ibunya bingung karena.
Sehingga kemudian karena kenapa ibunya nggak boleh.
Karena ketakutan nggak bisa makan.
Itulah yang saya harus yakinkan bahwa dia dijamin oleh negara gitu.
Supaya dia anaknya tidak disuruh untuk tidak mengakui itu gitu.
Dan itu berkali-kali saya temukan seperti itu.
Kemudian ya, BLT El Nino itu tadi sudah kami sampaikan bahwa.
Sudah kami sampaikan memang ya itu bukan kami ngatur.
Tapi memang tanggal 6 itu ada ratas.
Tanggal 7 itu kebetulan di DPR.
Terus kami sampaikan sekalian.
Ya kami sampaikan sekalian begitu.
Waduh, ini nggak nututi kalau harus akhir Desember.
Saya minta saat itu gimana kalau dengan PT Pos.
Karena bank tidak mungkin.
Tadi sudah kami jelaskan dalam waktu 3 bulan.
Bank tidak mungkin mencairkan itu.
Itu jumlahnya tadi berapa? 21.353.
Ya, ini saya pikir sudah dijawab yang bantuan pangan beras.
Sejak 2021 kami tidak menyalurkan dalam bentuk natura atau barang.
Kasih.
Baik, terima kasih. Saya ingin konfirmasi satu saja.
Itu Perpres 76 2023 itu keluar setelah ratas itu?
Atau sebelum rata sudah keluar?
Ratas tanggal 6 November.
Tidak terkait dengan itu sih Bapak.
Kalau itu kan turunan dari undang-undang.
Perpres itu adalah rincian dari anggaran.
Sedangkan kalau ada sidang kabinet.
Dan dalam hal ini seperti Bapanas ditugaskan.
Mereka kan sudah punya alokasi anggaran yang ada di dalam.
Mereka bisa menggunakan alokasi anggaran itu dahulu.
Dan kalau kemudian ada kekurangan.
Mereka bisa meminta tambahan anggaran.
Jadi Perpres turunan Undang-Undang APBN.
Artinya dia diturunkan dari yang di dalam undang-undang.
Untuk rincian dari anggaran kementerian lembaga.
Dari Prof Arief masih satu.
Apakah sudah ada program bantuan?
Oke, terus habis setelah Ibu jadi menteri digeser ke.
Ya, itu perlu dijelaskan supaya clear.
Sebetulnya diberikan kepada Kemensos.
Nanti kami bisa sebutkan.
Ada temuan BPK bahwa ada dispute harga.
Karena kita menggunakan harga CBP.
Kemensos menggunakan harga CPP.
Akhirnya saya sampaikan, kenapa?
Kenapa milih harga CBP? Kenapa bukan HET?
Kalau saya menggunakan HET atau harga pasar.
Tidak ada biaya bungkus.
Akhirnya kami pun tidak mau.
Karena saya juga khawatir ada temuan.
Oke, jadi karena ada persoalan.
Digeser ke penanganannya kepala badan.
Mungkin Ibu Menteri Keuangan tahu atau Pak Menko Ekuin?
Yang Mulia Bapak Arief.
Waktu bantuan sosial dalam bentuk beras.
Ada juga keluhan mengenai kualitas beras.
Beras yang sudah lama ada di Bulog.
Disampaikan dan kualitasnya sudah tidak bagus.
Sehingga menimbulkan persoalan reputasi.
Pada saat peralihan menjadi bantuan dalam bentuk.
Cash itu dilakukan untuk PKH.
Dan kemudian bantuan pangan.
Tapi dalam hal ini diberikan.
Tetap tanpa dalam bentuk beras.
Tapi cash kemudian untuk menciptakan.
Perputaran ekonomi di masing masing daerah.
Itu dibentuk tahun 2002.
Merupakan turunan dari Undang Undang Nomor 12.
Kalau tadi saya sampaikan di dalam presentasinya.
Termasuk di dalamnya adalah.
Stabilisasi dari harga pangan.
Namun tidak hanya dari sisi harga.
Dan juga jumlah stok distribusi.
Dan bahkan antar daerah.
Sebetulnya mandatnya 11 komoditas.
Untuk masalah ketahanan pangan.
Yaitu beras, jagung, dan kedelai.
Tentunya begitu masuk masalah.
Ada El Nino, jumlah kurang.
Makanya koordinasi Bapanas dengan Bulog.
Bisa dari dalam dan dari luar negeri.
Apabila jumlah stoknya tidak ada atau tidak mencukupi.
Jadi memang itu dibuat di dalam rangka ketahanan pangan.
Salah satu aktivitasnya memang bisa memberikan.
Bantuan pangan kepada kelompok tidak mampu.
Untuk stabilisasi harga dan untuk ketahanan pangan.
Ibu Menteri Sosial. Terima kasih.
Ini ada pertanyaan dari Prof. Saldede.
Yang tertinggal tadi yang belum dijelaskan.
Berkaitan dengan ketika pembahasan bantuan bantuan ini.
Apakah di forum itu
Ada tidak pesan-pesan dari presiden ataupun usulan dari para menteri?
Bahwa hal yang demikian itu.
Ada nuansa nuansa yang sensitif yang kemudian harus dicermati.
Karena berkaitan dengan kepemiluan itu.
Pernah tidak dalam proses ratas ratas maupun.
Mungkin bisa dijelaskan Pak Menko.
Bidang PMK atau bidang perekonomian.
Pertama kita konsentrasi kepada.
Tupoksi masing-masing kementerian.
Jadi dalam pembahasan selalu fokus pada pekerjaan kementerian.
Terkait dengan pemilu tentu dibahasnya di.
Jadi kalau di sektor ekonomi.
Kita tidak membahas terkait pemilu.
Sebenarnya ini kan kaitan dengan ketika.
Ada plotting-plotting soal bantuan itu tadi.
Bantuan ini kaitannya kan dengan.
Dan kembali lagi sampaikan oleh Bu Mensos bahwa ini.
Program yang sifatnya selalu bulanan.
Program yang terkait dengan pemilu.
Semuanya sesuai dengan apa yang dilakukan.
Setiap bulan dan setiap tahun.
Baik, dengan demikian karena sudah tidak ada lagi.
Dari para hakim yang ingin ditanyakan?
Yang tadi diminta Bu Menkeu.
Mohon bisa dibantu untuk dikirimkan nanti.
Untuk data-data dan salinan-salinan regulasinya.
Dan dari mahkamah tentunya mengucapkan terima kasih.
Kepada para bapak-bapak dan ibu-ibu menteri.
Semoga keterangannya bermanfaat untuk pengambilan putusan dalam perkara ini.
Silakan diperkenankan meninggalkan tempat.
Kami akan melanjutkan memeriksa dari DKPP.
dan memeriksa dari dkpp